Daun pepaya mentah.
Ya, polisi yang suka makan.
Itulah Aibda Turono.
Setahun terakhir ini.
Ia memang menjadi viral karena aksi mukbangnya.
Atau aksi makan banyak.
Uniknya, makanan yang disantap bukanlah makanan mewah.
Turono lebih menyukai makanan Indonesia.
Ciri khasnya adalah selalu ada lalapan.
Ia memang menyukai makan sayuran mentah.
Bahkan pare yang rasanya pahit dimakan mentah-mentah.
Selain itu, pria berusia 42 tahun itu.
Juga suka sekali makan sambal.
Ya, makan sambal.
Buah, Turono juga suka.
Bersama temannya, ia tampak santai makan rujak buah lemon.
Mangga muda dan belimbing sayur.
Kebiasaan makan turono ini berlangsung sejak kecil.
Di desa kelahirannya, Baratayuda.
Kecamatan Belambangan Umpu, Kabupaten Waikanan.
Banyak terdapat sayuran sehingga ia terbiasa memakannya begitu saja.
Kebiasaan ini tak membuat keluarganya khawatir.
Mereka justru meyakini daun-daun yang dimakan ayah dua orang anak itu menyehatkan.
Bahkan ide mengunggah aksi mukbang datang dari salah satu putrinya.
Alhamdulillah kalau keluarga sangat mendukung sekali.
Bahkan dari istri saya sendiri hobi masak.
Jadi kalau saya makannya banyak itu malah istri saya senang.
Makannya apa, masakannya selalu dimakan kan gitu.
Malah sehat kok itu.
Malah justru saya juga ikut-ikutan kadang gitu.
Nggak apa-apa kok, sehat.
Anak-anak juga yang, "Pi, ini Pi."
Malah kalau ada sayuran malah udah inget papinya gitu langsung.
Bekerja sebagai Kasubag Humas.
Polres Pesawaran Lampung, aksi Turono tentu saja diketahui rekan dan pimpinannya.
Mereka mendukung kegiatan Turono ini karena dianggap positif.
Menurut kami masih dalam batas kewajaran.
Karena apa yang dimakan bukan makan makanan mewah ya.
Jadi tidak ada kesan hedonisme.
Jadi saya ingin menyampaikan kepada masyarakat pada umumnya.
Tentang apa yang saya makan itu ada manfaatnya.
Dan banyak sekali manfaat-manfaatnya.
Menyampaikan kepada masyarakat.
Meski Kapolri pernah mengimbau agar jajarannya menjaga kesehatan.
Dan jangan sampai berperut buncit.
Sepertinya hal itu bukan masalah bagi Turono.
Porsi makannya tidak begitu banyak.
Kadang malah tanpa nasi.
Dan dengan cara begitu saja.
Pengikutnya di media sosial juga sudah ratusan ribu.
Sugianto Andi Surahman, Lampung.